Salmanya lagi belajar sama gue.
Sal.
Tenang, gue bukan garong kok.
Nih Sal, gue tuh muncul tiba-tiba.
Karena gue mau jemput lu.
Emangnya kita mau pergi ke mana kok dijemput?
Lah, mana gua tahu.
Eh, lo mau ke mana?
gue mau ngambil mobil dan nyusulin mereka
Kebiasaan nih si Aldo.
Gua.
Harus banget ya, Nat.
Biar suara gue selalu terngiang-ngiang di kepalanya Salma.
Nathan udah bersihin tempat ini loh.
Biar lo betah dan mau tinggal di hati Nathan.
Udah ya cabut.
Berdua doang di sini.
Lo ngaku juga kalau gue keren.
Enggak, bukan.
Bukan gitu kok maksud gue.
Maksud lo gue gak keren, tapi gue ganteng.
Udah deh, lo tuh jangan kebanyakan bercanda.
Kan kita ke sini tujuannya mau belajar.
Gue sih pengen ketemu Rahma.
Mau ungkapin perasaan gue.
Lihat aja hari ini.
Adit Irama akan beraksi, bro.
Gue bakal beranikan diri, Bud.
Pokoknya lihat aja.
Hari yang bakal gue catat dalam sejarah.
Sejarah di mana Adit bakal ungkapin perasaannya.
Saya mau cari Nathan.
Saya penting banget.
Nathan lagi gak ada di rumah.
Gak ada di rumah.
Dia ke mana ya, Bi?
Kurang tahu, Non.
Terus kira-kira pulangnya jam berapa?
Saya juga nggak ngerti, Non.
Kadang-kadang dia pulangnya malam.
Terus maksud Bibi?
Saya harus nunggu di sini gitu sampai malam.
Mendingan Non pulang aja dulu.
Ih, Bibi tuh apa sih?
Pesan bapak tuh kalau nggak kenal sama tamu.
Nggak boleh dimasukin.
Masuknya nggak boleh masuk ke rumah gitu, Non.
Saya ini temannya Nathan.
Nathan juga tahu saya kok.
Mendingan Non tunggu di situ aja.
Saya permisi dulu, Non.
Yang bener aja dong, masa gue terusir kayak gini?
Gue telepon Mona deh.
Gak diangkat lagi.
Evelyn gak diangkat juga.
Pada ke mana sih semuanya?
Balik deh gue.
Ih, kenapa gak diangkat aja?
Biar Dinda tuh gak curiga.
Makanya gue gak angkat, Beb.
Takutnya mulut gue tumpah.
Terus Dinda tahu kalau lo lagi jalan sama
Jangan, jangan.
Jangan sampai dia tahu.
Gue mau kasih tahu ke kalian berdua.
Kalau nanti malam bakal ada konser di Cafe Bintang.
Dia pasti cuma mengganggu doang.
Sekarang Mama coba hubungin teman-temannya Salma.
Tanyain dia ada di mana.
Biar hati papa tenang.
Angkat telepon ya, si Afifah ya.
Enggak, tante teh mau tahu.
Lagi di sini bareng-bareng.
Di rumahnya Rahma.
Boleh Tante teh bicara sebentar?
Ya udah gak apa-apa.
Yang penting tante tahu.
Kalau Salma teh sama kalian.
Biar bisa disampein ke papanya.
tante bilang di sini
Aduh, gimana dong?
Aduh, gue jadi anak durhaka dong nih.
Tadi tuh barusan aja.
Gue bohongin mama sama papa ya, Ra.
Nanti kalau misalnya gue dikutuk jadi kodok gimana?
Banget sih lo.
Ya udah sekarang tuh harusnya kita nyari Salma.
Bukan malah teriak-teriak.
Oh iya benar. Tapi ke mana dong?
Di dalam paling ada, cari aja coba.
Iya, orang gue udah yang serius juga.